Di situ. Bener-bener ngancem gua lo ya? Hah? Sekarang si Adi berani ngancem gue. Oke, sekarang gua mesti dapetin duit. Gimana caranya? Oke. Pikir.
Gimana caranya? Oke. Opi, kita ke kamar mandi yuk. Yuk. Hah, nggak nyangka ya Glenn, udah jelas-jelas ketahuan sama lo.
Tapi Laura tetap aja cuek.
Seolah-olah tuh gak terjadi apa-apa.
Glenn, lo kenapa sih gak pernah mau ngomong sama gue?
Lo tau sendiri kan, gue tuh bener-bener suka sama lo.
Lo mau ngejar-ngejar cewek yang udah hianatin lo?
Buat apa sih?
Glenn, apa sih kurangnya gue dibandingin Laura?
Kenapa sih lo gak terima aja cinta gue terus tinggalin si Laura?
Eh, lu denger ya.
Putus sama Laura, kapan aja.
Tapi sampai kapan pun, gue gak akan suka sama lo.
Laura lagi, Laura lagi.
Gue bakal bikin pembahasan sama lo.
Pi, aku antar kamu pulang ya.
Muka kamu udah pucat, sayang.
Aku cuma mau istirahat aja di kelas.
Yaudah, duluan ya.
Ada apa, Glenn?
Jangan-jangan Glenn udah tahu lagi keadaan aku yang sebenarnya.
Aku gak mungkin cerita.
Eh, jawab dong.
Eh, aku tuh gak ngerti ya kamu ngomong apa.
Eh, kenapa lo?
Laura bawain cowok lain.
Punya cowok lain.
Aduh, lu jangan ngaco deh, Glenn.
Cowoknya tuh lu kan?
Dia tuh selingkuh.
Lu kayak nggak tahu aja dia suka sama lo.
Orang kalau suka itu ngelakuin segala hal.
Gimana sih lu?
Terus tadi gue ngeliat apa?
Gue ngeliat sendiri tadi pagi.
Udah deh gini.
Terus belum tanya sama Laura.
Lu tuh buktiin sendiri.
Itu bener apa kagak?
Dan yang kedua, lu urus tuh kumis.
Yaudah lu bikin aja sendiri.
Udah gue cabut dah.
Bagaimana Bu Mary?
Kira-kira apa yang bisa saya bantu?
saya lagi ramah
Saya lagi ada.
Salah.
Sementara saya tidak punya pegangan uang sama sekali.
Bah, itu hanya persoalan semut.
Kenapa ibu nggak bawa aja ke rumah sakit langganannya ibu?
Segala macam tagihan, bentuk tagihan.
Otomatis akan dipotong dari tabungannya Ibu.
Ya ampun, Pak.
Terlalu banyak yang saya harus pikirkan.
Kalau seandainya ada pembeli buat perusahaan.
Saya bisa jual perusahaan.
Tak bisa lah, Bu.
Itu hanya proses administrasi.
Uang ibu itu bisa langsung keluar.
Yang penting Ibu jamin sudah ada pembelinya.
Itu dia.
yang penting ibu jamin sudah ada pembelinya
Sementara ya, jujur.
jujur aja atm saya hilang dan
saya gak bisa ketemu buku rekening saya
Memang selama ini yang saya kenal Bu Mary.
Belum pernah melihat sekacau ini.
Yang saya kenal Bu Mary adalah seorang wanita yang sangat detail dalam segala hal.
Ah, saya.

Karena terlalu banyak beban yang harus saya pikirkan belakangan ini.
Dan.
Saya sebenarnya malu.
Saya nggak punya pegangan uang sama sekali, Pak.
Mudah-mudahan uang 1 juta ini cukup untuk jadi pegangan ibu sementara.
Karena saya memang tidak punya uang cash lagi.
Saya pasti akan kembalikan.
Terima kasih.
Oh, tidak usah, Bu, tidak usah.
Ibu tidak perlu repot-repot mengembalikannya.
Ada satu hal lagi, Pak.
Kalau saya boleh minta tolong.

Bapak tolong carikan pembeli buat perusahaan saya.
Saya ingin menjual aset-aset almarhum suami saya.
Saya udah nggak mau tinggal di sini lagi.
Terlalu banyak kenangan buruk.
Ibu Mary yakin?
Apa karena Ibu Mary merasa gelisah karena ada kembaran ibu itu?

Tapi saya yakin sekali saya ingin jual.
Dan tolong jangan diungkit soal kembaran.

Itu juga terlalu buruk buat saya.
Baiklah kalau begitu.
Lo kenal sama cowok itu?
Dia tukang ojek gue.
Lo sekarang pakai tukang ojek?
Iya, soalnya disuruh sama Tante Safira.
Biar gue gak telat ke sekolah.
Sini, gue bawain tasnya.
Yaudah, gue duluan ya. Iya.
Kurang ajar si Laura.
Berani-beraninya dia bawa cowoknya ke sekolah.
Apaan tuh rambutnya kayak gitu?
Bajunya juga norak banget.
Batu atau apa sih?
Sial banget sih gue.
Ngeliat cowoknya yang jelek.
Akhirnya rencana gue berhasil.
Biarpun gue gak suka sama gue.
Tapi dia akan tetap jadi cowok gue.
Pulangnya cepet banget ya.
Kamu belum pulang?
Belum, Ki. Aku.
Lagi nungguin Tante Merry, dia katanya mau jemput aku.
Tante Mer mau jemput kamu.
Kamu kenapa sih sekarang berubah sama aku?
Gak kayak biasanya, tau gak?
Enggak, aku nggak apa kok.
Nunggu Tante Mer.
Udah jam berapa ini loh?
Nggak apa, aku tunggu Tante Merry aja.
Kalau kamu mau pulang duluan, pulang duluan aja ya.
Ya udah kalau gitu aku nungguin kamu.
Nggak usah, Ki, nggak apa kalau kamu mau pulang duluan, pulang duluan aja, takut kesorean.
Enggak, aku tungguin ya.
Masa kamu sendirian sini?
Rupanya si Mary udah atur semuanya.
Ternyata dia lebih pintar.

Lu selalu

Gue cari duitnya dia sampai dapat.